Presiden Joko Widodo tiba di Jakarta siang tadi usai melakukan kunjungan kerja ke Korea Selatan dan Rusia.
Presiden menyepakati peningkatan kerjasama sejumlah bidang dalam kunjungannya dua negara tersebut.
Dua kerjasama prioritas di Korea Selatan yakni akselerasi industrialisasi dan pengembangan industri kreatif.
Presiden Joko Widodo dan Presiden Park Geun-hye menandatangani 7 kesepakatan peningkatan kerjasama.
Yakni di bidang maritim, industri kreatif, kawasan ekonomi khusus, pemberantasan korupsi, restorasi lahan gambut, olahraga, dan geospasial.
Sementara itu, Rosneft, perusahaan multinasional terbesar yang dimiliki pemerintah Rusia, akan membuka kilang minyak di Tuban, Jawa Timur.
Dengan total investasi 13 miliar dolar Amerika dan kapasitas produksi sebesar 320 ribu barel per hari.
Khusus mengenai masalah investasi, salah satu komitmen di bidang investasi adalah pembangunan kilang minyak senilai 13 miliar US dollar.
Dan setelah pertemuan bilateral dengan Presiden Putin, telah ditandatangani 5 kesepakatan kerjasama.
Yaitu di bidang pertahanan, IU Fishing, Arsip Nasional, Kebudayaan, dan Arsip Kementerian Luar Negeri.